Idul Adha identik dengan hewan kurban. Kalau di Indonesia yang kerap dibagikan yakni daging sapi, kambing, atau kerbau.
Assalamualaikum. Daging kurbannya nih, Bu. Waalaikumsalam, bentar Pak.
Tapi di tengah penyakit mulut dan kuku pada hewan ternak, gimana ya cara mengolah daging yang aman?
First thing first, perlu diingat jika wabah PMK pada hewan ternak tidak menular kepada manusia.
Meski demikian, Organisasi Kesehatan Dunia WHO menyebut manusia bisa menjadi perantara penularan virus sehingga langkah pencegahan tetap perlu dilakukan.
Secara kasat mata, tidak ada ciri-ciri khusus hewan terkena PMK apabila telah dipotong menjadi daging siap masak.
Oleh karena itu, ada tips nih untuk menyimpan dan memasak hewan kurban di tengah wabah PMK.
Pertama, daging jangan langsung dicuci ya Bapak Ibu.
Bisa panaskan air terlebih dahulu hingga mendidih, lalu rebus kurang lebih selama 30 menit.
Kedua, daging sebaiknya jangan langsung dimasak.
Tapi bisa didiamkan dulu di lemari pendingin kurang lebih selama 24 jam.
Bisa masukkan terlebih dahulu di chiller, baru deh disimpan ke freezer.
Udah tahu belum, mengistirahatkan daging yang baru disembelih selama beberapa waktu juga ampuh membuat daging makin empuk.
Di dunia kuliner, teknik ini dikenal dengan
Nah, buat yang biasa nyate, sebaiknya daging juga direbus terlebih dahulu ya.
Selain itu, ahli gizi juga menyarankan untuk tidak mengonsumsi jeroan.
Termasuk bagian mulut dan lidah hewan selama wabah PMK masih merebak.
Prinsipnya mau daging sapi kek, kambing, kerbau, insya Allah aman deh untuk dikonsumsi asal diolah secara tepat.
Jangan lupa juga ya.
Untuk menjaga kebersihan tempat masak juga peralatan memasak kita.
Jadi, bakar sate atau masak gulai nih?